Seharusnya kita nggak boleh terima dia di geng kita. Dari awal gue juga udah gak yakin sama dia.
Lu juga yang terima. Kita udah ketipu sama Alex. Jangan sampai kita lengah lagi. Boy. Aduh, gue pikir lu gak bakalan dateng.
Masa gue gak dateng?
Gue mau ngajakin lo pindah ke sekolah gue.
Ian sama Haikal juga.
Lo bertiga pindah ke sekolah lo gitu?
Ya, biar kita bisa gabung.
Lagian kan kita sama-sama suka pada motor.
Boleh juga sih ya.
Cuman kayaknya Ian deh.
Gak mau ya?
Ian kan pacaran sama Meli.
Berarti dia pasti mau juga ya?
Ya makanya jangan terlalu lama mikirnya.
Kalau kita satu sekolah nih ya.
Pasti kita tuh gak belajar.
Malah main-main mulu ya kan?
Lo bisa aja.
Udah kalau gitu nggak usah deh ya.
Lu tuh kayaknya pengen banget ya satu sekolah sama Haikal.
Ih, bukan gua sih.
Lo kenapa sih, Boy?
Kayaknya ada sesuatu yang pengen lo omongin sama gue gitu.
Ceritain dong, Boy.
Boy.
Jadi gini loh ceritanya ya, Raya.
Kemarin kan gue berantem sama Mondi.
Mondi pas pulang dari rumah lo.
Ternyata Haikal tuh ngikutin dia.
Nantangin Mondi berantem.
Nah, ternyata yang mukul duluan itu tuh si Haikal, bukan Mondi.
Dan lo percaya sama Mondi?
Aduh, gimana ya?
Cuman ya firasat gue.
Mondi yang bener, Haikal bohong.
Gue sih pengen ngomong sama Haikal, cuman.
Lo nyari kesempatan yang tepat aja ngomong sama dia.
Sebenarnya gue juga nyesel sih, Boy.
Karena gue gak ngasih dia kesempatan buat dia ngejelasin sama gue.
Gue juga salah.
Yaudah Raya, gua cabut ya. Oke.
Ih, nggak enak banget.
Lo yang benerin, gue yang bayar.
Sekali sekali lah.
Gue bawa donat buat lo.
Taruh aja di situ. Thanks ya.
Lagi bete ya?
Sebenarnya gue datang ke sini karena kasihan sama lo.
Sebenarnya dia suka banget sama Mondi.
ya udah deh
gue balik duluan ya kal
gue lagi sibuk
ya udah deh kalian
aku pengen ketik
aku pengen ketik
Ya gue ikut Boy aja lah.
Waktu lo berantem sama Mondi.
Apa benar Mondi yang mulai duluan?
Iyalah, dia yang ngajak ribut gue duluan.
Lagian kan udah lewat.
Mondi sempat bilang sama gue.
Kalau lu yang mulai ribut duluan sama dia.
Boy, jadi lebih percaya Mondi musuh kita.
Daripada gue sahabat lo sendiri. Iya.
Mana tuh Haikal?
Ya biasa lah dia marah sama gue.
Aduh, marah kenapa lagi sih itu anak?
Karena gue tuh yakin banget kalau Mondi tuh gak bohong.
Ini pasti ulah Haikal.
Kalau udah emosi, tingkahnya gegabah banget.
Jangan-jangan dia mau nyamperin Mondi.
Girls, kayaknya beneran deh.
Reva tuh udah kayak kemakan omongan diri dia sendiri.
Dia tuh sama Boy tuh makin deket.
Udah ketahuan itu udah jatuh cinta sama Boy, ya kan?
Nih, mendingan kita deketin biar mereka jadi couple.
Right? Tapi gimana caranya?
Meli selalu punya ada ide.
Punya ide maksudnya gitulah pokoknya intinya kan ya.
Kan Boy udah putus sekolah.
Nggak punya sekolah kan, ya kan?
Nah, kita bilang aja sama Reva kalau Boy itu lagi.
Banget, sedih soalnya dia putus asa nggak mau sekolah.
Jadi biar si Reva mau tuh mohon.
Boleh, boleh.
Kok katun pada sedih gitu?
Kita itu lagi kasihan sama Boy.
Sedih, galau si Boy.
Soalnya Boy itu gak mau sekolah.
Dia galau karena dikeluarin.
Jadi dia udah gak mau sekolah lagi.
Lo harus coba ngomong ke dia, bujukin dia, biar dia semangat lagi.
Kan kamu tuh sebagai cahaya di hidup dia, Re.
oh indah banget
Rio sama yang lain udah ketangkep di penjara.
Mereka mau diproses polisi dan mereka akan dihukum sesuai peraturan yang berlaku.
Pastinya mereka bakal lama banget di sana.
Ini pasti gara-gara Alex, Mon.
Seharusnya kita nggak boleh terima dia di geng kita.
Dari awal gue juga udah gak yakin sama dia.
Cuma kan masalahnya lu juga yang terima.
Kita udah ketipu sama Alex.
Jangan sampai kita lengah lagi.
Jangan sampai biarin dia nipu kita lagi.
Terus sekarang kita harus gimana, Mon?
Gue juga masih gak tahu kita harus ngapain.
Mon, kalau kayak gini caranya,
Kalau kita sampai diserang warrior.
Mendingan kita pulang aja deh.
Gue gak peduli.
Lo berdua kalau mau pulang, pulang aja.
Biar nanti kalau ada anak warrior yang datang gue hadapin sendiri.
Kali ini kita nggak bisa nemenin lo, Mon.
Gue juga ya, Mon.